Udah baekan lo.
Beh, Shelby tuh kan ya, Beh.
Kalau ke mana-mana tuh kan sendirian.
Kalau jalan juga kadang-kadang kan mak naik ojek.
Mana jalan becek.
Ya kalau ojeknya benar, Be.
Lagi galau tuh di sono tuh.
Mana deh, Be?
Di kamar lagi ditemani Salma.
Gue suruh nasehatin dia.
Juga yang turun. Nah iyalah lu abangnya.
Jadi Allah tuh tahu.
Mana yang terbaik untuk Pok Selby Allah tuh tahu.
Iya, begini aja.
Gitu mukanya be.
Oh iya, galau banget.
Dia emang gak bener.
Bener tuh kata Salma.
Mendingan ntar suruh aja babe bikin.
Banyak yang daftar.
Pangeran Kodok kali, Bang.
Pok, lagian Pok gak nyadar ya?
Boy itu cantik banget.
Pasti Allah tuh akan.
laki laki yang baiknya
laki laki yang baiknya
Yang tepat buat Bu Selby.
Jadi Sylvia gak usah sedih kayak gini.
Lo gak usah deh.
Kenapa Bang Dahlan?
Kenapa banget nih?
Kabur dari gue.
Bener tuh kata Salma.
Gue kan laki, gue tahu.
Lo pulang aja duluan bareng sama mpok lo ya.
Gue masih ada urusan sama
Selamat pulang ya, Pok.
Lu gak terlalu usah mikirin hal hal kayak begitu.
Ngapain lu mikirin pernikahan lu yang batal sama si Dahlan?
Kita ke puncak.
Ke mana aja yang lu suka.
Yang penting pikiran lu gak kusut.
gitu ya bang

Iya, ya namanya juga kan kita nyari pikiran jernih.
Eh?
Enak juga kali ya, Bang.
Tapi ya kita jalan-jalannya pakai mobil.
Ya kan? Kita nikmatin aja suasananya.
Tapi jangan pakai mobilnya Babe.
Ketuaan mobil jadul, pakai mobil lu aja yang baru.
Lu ngapain sedih?
Nih, Babe tanahnya ngablak.
Lo minta aja sama Babe beliin mobil baru.
Beres pasti dibeliin sama Babe.
Oke juga tuh, Bang.
Makanya hapus deh air mata lo.
Ada gunanya bersedih hari gini.
Kan ada abang lu.
Bentar lagi gue punya mobil baru.
Gue balik dulu ya.
Warung soto belum buka.
Gue kudu masak dulu.
Bang. Lu gak usah mikirin.
Yang penting lo punya mobil baru.
Gitu dong, lu senyum.
Udah, gua balik ah.
Pokoknya lu jangan lupa minta aja tuh mobil sama Babe.
Udah baekan lo.
Shelby tuh kan ya, Be.
Kalau ke mana-mana tuh kan sendirian.
Kalau jalan juga kadang-kadang kan mak naik ojek.
Mana jalan becek.
Terus ya kalau ojeknya benar, Be.
Kalau kagak bener gimana, Be?
Lu ngomong tuh jangan muter-muter.
Mau itu apa?
Apa yang ada dalam hati lu?
Selby pengen dibeliin mobil.
Ya itu kan mobil babe.
Kalau Shelby punya mobil sendiri kan bisa nganter-nganterin Babe.
Ya itu memang mobil gue.
Kalau mobil babe ya mobil babe.
Kalau mobil Shelby ya mobil Shelby.
Emangnya lu udah bisa nyetir apa?
Nanti minta ajarin Bang Mardani be.
Gue tuh takut lu ntar kenapa-napa.
Itu yang gue gak mau.
Babe kalau bahasa salonnya pelita hati, Be.
Lagi sih itu artinya pelita hati.
Babe sama anak perawannya udah dua kali kagak jadi nikah.
Bahil babe.
Lu gitu aja ngambek.
Banting pintu lagi deh lo.
Dua bungkus ya, Bang.
Si Mawi pasti mau pamer mobil barunya lagi tuh.
Belagu banget sih jadi orang.
Tadi depan gua udah pamer.
Ini mau pamer lagi di warung gue.
Masih ada, Bang?
Iya tuh, Bang.
ini udah pesanan orang semua
Semua. Tapi Bang, tadi itu kan. Udah kagak.
Ada.
Pok, ayo pulang aja deh ya.
Waalaikumsalam.
Nih.
masih ada bang
20.
Bang. Kemari.
Cuma pengen mamerin mobil doang deh.
Masa sih, Bang?
Coba Encun pikir.
Ngapain dia kemari bawa mobil cuma beli soto?
Timbang jalan kan nggak jauh.
Orang kaya baru.
Oh, KB orang kaya baru ya.
Bang, kalau gitu Babe OKL ya, Bang.
Kalau abang oh kakak.
Lo tuh kalau bikin singkatan lu bisa aja lo.
Masuk, masuk loh.
Asal jeblak aja loh.
Ah, lu masuk sana.
Eh, apa?
Ya.
Ih, orang udah, Bang.
Kagak mau beliin Selby mobil.
Bisa-bisa gua kagak jadi pamerin mobil sama si Mawi.
Dengerin gue baik-baik ya.
Nanti lu.